Seperti di pemerintah Kota Surabaya ini menggunakan lampu pengatur lalu lintas dengan tenaga surya.
Dan selain menghemat energi dan juga pengeluaran pemerintah kota, tenaga surya juga dianggap ramah lingkungan.
Ya, dan juga penting pastinya adalah lampu lalu lintas tidak ikut mati saat listrik padam.
Lampu rambu lalu lintas merupakan instrumen penting untuk menjaga keteraturan berlalu lintas.
Apa jadinya jika listrik padam yang berakibat pada padamnya lampu rambu lalu lintas?
Tentunya ini sangat berdampak pada keselamatan para pengguna jalan yang mungkin saja terjadi kecelakaan.
Pemerintah Kota Surabaya memiliki cara tersendiri untuk menghindari hal tersebut dengan teknologi tenaga surya.
Sejak tahun 2017, pemerintah Kota Surabaya mulai menggunakan solar cell atau tenaga surya untuk menyalakan lampu pengatur lalu lintas.
Hal ini berawal dari kejadian listrik padam akibat puting beliung pada 2016 lalu.
Kini sudah ada 43.
Lampu pengatur lalu lintas yang menggunakan tenaga surya.
Nilai investasi untuk satu titik lampu lalu lintas adalah 150 juta rupiah.
Artinya, pemerintah Kota Surabaya sudah mengeluarkan anggaran hingga 6,5 miliar rupiah untuk 43 titik traffic light.
Pemerintah Kota Surabaya menganggap tenaga surya dapat menghemat energi dan pengeluaran pemerintah Kota Surabaya.
Satu titik aja 1.500 watt ya.
Kalikan sekian hari, sekian titik.
Itu sudah luar biasa.
berapa banyak terdapat
berapa banyak terdapat
Perawatan.
Dilakukan 1 tahun hingga 2 tahun sekali.
Seperti penggantian aki.
Namun, Dinas Perhubungan Kota Surabaya
Tetap mengawasi setiap hari.
Jika ada masalah dengan tenaga surya.
Para pengguna jalan mengapresiasi teknologi tenaga surya.
Yang digunakan untuk lampu lalu lintas.
Kayak kemarin yang ada kejadian di Jakarta.
Lampu mati terus jadi kacau semua itu.
Jadi nggak karu-karuan di jalan.
Kalau tenaga surya bagus itu.
Mungkin ada kemajuan ya dalam itu.
Mungkin kematian pada traffic mati.
Itu nggak terjadi lagi.
Mungkin diharapkan seperti itu sih.
Pemerintah Kota Surabaya menargetkan
Terpasang 136 titik lampu lalu lintas.
Dengan tenaga surya pada 2000.
Selain untuk lampu lalu lintas,
Tenaga surya juga dimanfaatkan.
Untuk lampu penerangan jalan.
Gita Gowinda.
Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.